Uang kripto tidak diregulasi dan pasokannya terbatas.
Ada juga dong keberanian dari Pak Prabowo.
Karena pemerintahan saat ini adalah pemerintahan demokratis.
Kemudian dia juga merasa bahwa hidup ini udah nggak ada artinya.